Mila, kandungan kamu kan sudah 7 bulan.
Jangan sampai hal seperti tadi kejadian lagi, sayang.
Oh iya, Tante sampai lupa.
Sebenarnya kita ke sini mau sekalian kasih tahu.
Mila, Tovan, kalian tuh dari mana sih?
Taufan sama Kamila dari rumah sakit.
kandungan kamu kenapa
Fadil.
Kak Haris, Kak.
Pak Haris kenapa Mila?
ya allah pak
Van, lu bawa Kamila ke mana sih?
Lu nggak lupa kan sama tugas lu untuk menjaga dia?
Gue gak lupa tugas gue menjaga Kamila, Dil.
Kalau lo nggak lupa, kenapa Kamila bisa jadi kayak gini?
Kenapa Kamila nyebut-nyebut nama Pak Haris?
Apa hubungannya sama Pak Haris?
Makanya lo diem dulu.
Gimana gue bisa cerita kalau lo potong terus?
Udah deh, udah.
Fadil sama Taufan gak usah berantem.
Fadil, Papa tahu hati kamu lagi panas.
Kepala kamu harus tetap dingin, sayang.
Sekarang lo jelasin semuanya sama gue, Van.
Tadi Pak Haris datang dan marah-marah.
Pak Haris salah paham.
Dia menyangka aku dan Kamila memiliki hubungan khusus.
Dan Pak Haris marah sama Kamila yang menurut dia sudah merebut aku dari Alena.
Ngapain sih Pak Haris bisa datang ke sini segala, marah-marah lagi?
Terus pakai nuduh Kamila sama Taufan.
Itu benar-benar keterlaluan, Pak. Mama mau
Ngomong tuh sama Pak Haris. Ma.
Mama tenang dulu dong, Ma.
Taufan, lanjutkan cerita kamu.
Setelah itu Pak Haris pergi. Kamila nggak bisa tenang.
Kamila mengajak Taufan ke rumah sakit untuk meluruskan kesalahpahaman ini ke Alena dan Pak Haris.
Tapi Pak Haris nggak mau mendengarkan apa pun.
Dan eyangnya Alena mengusir Taufan dan Kamila.
Lu juga sih, Van. Udah tahu kondisi Kamila kayak gini.
Lo malah ngikutin kemauan dia.
lu bisa ikutin dia
Bisa larang dia kan, Van?
Van, Kamila tuh butuh istirahat.
Dia butuh ketenangan.
Bukannya lo ajak cari masalah.
Gue kecewa sama lo, Van.
Gue pikir lo bisa menjaga Kamila.
Tapi ternyata malah jadi kayak gini.
Gue juga gak nyangka bakal kayak gini jadinya, Dil.
Lu harusnya nyangka dong, Van.
Tolong jangan bertengkar.
Kamu kok keluar kamar sih?
Kamu harusnya istirahat, Mila.
Tolong Kak Fadil jangan salahin Kak Taufan ya.
Kak Taufan nggak salah.
Yang salah justru Mila.
Karena Mila yang udah paksa Kak Taufan untuk.
Untuk ke rumah sakit ketemu sama Pak Haris dan juga Alena.
Ya Allah, Mila.
Kamu lagian ngapain sih nemuin Pak Haris?
Biarin aja Pak Haris yang salah paham.
Kan kamu juga nggak bikin masalah kan?
Yang bikin masalah kan Pak Haris.
Mama benar-benar kesal sama Pak Haris.
Kamila nggak mau kalau masalah ini berlarut-larut.
Pak Haris salah paham.
Dan Kamila harus jelasin semuanya, Tante.
Kamila juga nggak mau kalau nantinya Alena salah paham.
Dan berpikir yang enggak-enggak antara Kamila dan Kak Taufan.
Padahal kami nggak punya hubungan apa-apa, Tante.
Iya, Mila, udah deh.
Kamu sekarang nggak usah lagi ngurusin Alena.
Biarin aja dia sendiri.
Tante juga nggak suka kok sama dia.
Dia tuh cuma mau menangnya sendiri.
Kalau dia sakit, baru dia butuh Taufan, butuh kita.

Tapi kalau enggak, dia bisa sembarangan aja menghina kita semua.
Mulai sekarang kamu nggak usah lagi berhubungan sama Alena, Butini, Pak Haris.
Mereka bertiga itu sama aja, Mila.
Kamila butuh istirahat.
Omongan Fadil tadi nggak usah dimasukin ke hati ya, Sayang ya.
Fadil tadi lagi emosi.
Mama gak marah sama Taufan, Ma.
Mama nggak mungkin marah sama Tovan.
Karena Mama tahu Taufan pasti melakukan yang terbaik untuk Kamila, sayang.
Tapi ternyata apa, Ma?
Ternyata Taufan nggak bisa dipercaya.
Taufan nyaris mencelakakan Kamila dan bayinya.
Taufan menyesal, Ma.
Taufan sangat menyesal.
Pantas kalau dia marahin Taufan.
Tovan, Fadil tuh gak marah sama kamu, sayang.
Fadil cuma mengingatkan Tovan supaya Tovan tidak usah lagi mencari Alena.
Eyangnya Alena itu sudah menghina habis-habisan Tovan.
Terus sekarang papanya Alena datang marah-marah dan nyalahin kamu sama Kamila.
Mereka sekeluarga itu senangnya bikin masalah, Taufan.
Dan Mama nggak mau keluarga kita jadi korban dari keluarga mereka.
Tovan, kamu harus percaya sayang.
Kalau nanti kamu sudah sembuh, pasti ada wanita yang lebih dari segala-galanya dibanding Alena.
Ma, Taufan nggak butuh, Ma.
Kamu kan laki-laki, masih muda, ganteng.
Dan kamu juga pengusaha sukses.
Pasti banyak wanita yang terpikat sama kamu, Tovan.
Ya, kecuali Alena yang sudah menyanyiakan kamu, sayang.
Taufan, Mama yakin sayang, kamu pasti sembuh.
Karena teknologi kedokteran sekarang kan semakin canggih.
Kamu pasti bisa berjalan lagi.
Dan kamu bisa beraktivitas normal seperti biasa.
Asalkan Tovan mau sabar dan tetap semangat ya, Seng ya.
Iya sayang, Mama akan memberikan pengobatan yang terbaik buat Tovan.
Udah gak usah bicara lagi. Kamu istirahat ya.
Mila harus mengucapkannya biar Kamila tenang.
Mila minta maaf karena Mila udah ceroboh.
Jangan minta maaf sama aku, Mila.
Karena dia yang paling menderita kalau kondisi kamu menurun kayak gini.
Mama gak ada maksud untuk nyakitin kamu.
Mama cuma mau melahirkan kamu di dunia ini dengan selamat.
Kak Fadil nggak boleh nyalahin Kak Taufan ya, Kak.
Karena ini semua bukan salah Kak Taufan.
Ini salah Mila, Kak.
Jadi tolong Kak Fadil janji sama Mila ya.
Kak Fadil nggak boleh berantem sama Kak Taufan.
Aku akan baikan lagi sama Taufan.
Kamu jangan pernah melakukan perbuatan itu lagi.
Tindakan kamu ke rumah sakit tadi adalah perbuatan yang sangat nekat, Mila.
Kita semua bawa kamu ke sini supaya kamu gak stres.
Tapi kenapa kamu malah cari masalah, Mila?
Kamu udah begitu ngotot mempertahankan kandungan kamu.
Kamu gak mau kehilangan bayi kamu kan?
Kamu harus lebih memperhatikan diri kamu.
Dan memperhatikan bayi kamu.
karena aku peduli sama kamu dan bayi kamu

Aku.
Mila.
Kandungan kamu kan sudah 7 bulan.

Jangan sampai hal seperti tadi kejadian lagi, sayang. Iya, Tante. Oh iya, Tante.
Sampai lupa, sebenarnya kita ke sini mau sekalian kasih tahu kalau kita mau mengadakan acara 17.
Bulanan untuk Mila dan bayi Mila. Nah, setelah itu kita buat pertunangan antara kamu dengan Fadil.
Iya kan, Fadil? Gimana, sayang? Kamu setuju kan, Mila?
Mah, itu dibicarain nanti aja, Mah. Fadil benar, Mah. Kapan Kamila bisa istirahat kalau digangguin
Udah, Mama bicara nanti aja deh. Yang penting sekarang Kamila harus sehat dulu, ya. Jangan.
Khawatir Mila, nanti semua tante yang urus. Pokoknya Mila tinggal terima beres, ya.
Iya, Tante. Udah lah, Ma. Udah, kita pulang sekarang yuk. Iya, Pak. Ya udah Mila, kamu istirahat ya.
Jaga kandungan kamu baik-baik ya sayang ya.
Fadil, kamu ikut pulang.
Mama papa nggak? Fadil belakangan aja, mah. Ada yang mau Fadil bicarain sama Kamila.
Iya, Mama ngerti kok kalau calon pengantin itu memang harus sering bicara dan bicaranya juga.
Harus banyak. Ya udah kalau gitu Mama sama Papa pulang duluan ya. Istirahat. Ya, Mila ya. Ayo, Fadil. Ya, Ma. Assalamualaikum. Ah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mila nggak setuju, Kak. Kamila nggak setuju dengan pertunangan ini. Fadil, Kak.
Karena aku tahu kamu pasti menolak.
Kalau gitu, kita harus kasih tahu Tante Ambar.